Disadari atau tidak, banyak sekali makanan yang terbuat dari bahan tepung.
Misalnya saja mie yang terbuat dari tepung terigu.
Ada juga bakso yang terbuat dari tepung tapioka atau tepung kanji.
Bahkan saus dan juga kerupuk mengandung tepung.
Tepung merupakan bahan makanan berbentuk bubuk yang dibuat dengan menggiling biji-bijian.
Kacang-kacangan, atau tanaman pangan lain.
Keunggulan tepung adalah mudah diolah menjadi berbagai jenis makanan yang disukai oleh banyak orang.
Aku sukanya roti sama mie. Ya, kalau saya sih lebih suka batagor gitu. Kenapa suka itu? Kalau roti kan kadang kan roti itu ada yang asin, ada juga yang manis, dan itu rasanya kan banyak, jadi saya suka roti. Karena kurang suka yang manis-manis gitu loh. Jadi lebih suka yang asin, pedas gitu. Lebih ke roti sih. Roti ya? Iya. Kenapa alasannya? Karena roti kan berbahan dari terigu, jadi nggak mengandung bahan pengawet. Kadang ada yang original gitu.
Sayangnya proses pengolahan dan pemutihan tepung dapat menghilangkan berbagai zat gizi dalam bahan bakunya.
Apabila tidak dilakukan proses fortifikasi.
Hal ini membuat tepung menjadi sumber karbohidrat simpel.
Yang tidak memiliki atau hanya sedikit mengandung nutrisi.
Jika dikonsumsi secara berlebihan.
Makanan berbahan dasar tepung dapat menyebabkan berbagai gangguan kesehatan.
Jadi kalau kita mengkonsumsi tepung terlalu banyak.
Atau karbohidrat yang simpel terlalu banyak.
Maka akan terjadi satu kondisi lonjakan kalori.
Dengan kadar glukosa yang tinggi.
Nah, dampaknya apa?
Dampaknya kita jadi mudah untuk menjadi lapar kembali.
Kemudian terjadi kadar glukosa darah yang tinggi.
Jadi efeknya kalau berlebih.
Resiko obesitas.
Resiko gula darah tinggi.
Dan pada akhirnya ke depannya jadi macam-macam penyakit tidak menularnya.
Resiko kardiovaskular atau penyakit jantung dan pembuluh darah.
Jika kebutuhan kalori per hari adalah 1.500 kilokalori,
Maka asupan karbohidrat berkisar antara 675 hingga 975 kilokalori.

Untuk menghindari bahaya dari makanan berbahan dasar tepung,
Sebaiknya masyarakat mengurangi konsumsi tepung dan mengkonsumsi langsung sumber bakunya.
Seperti gandum, jagung, atau beras.
Sementara bagi penderita diabetes,
Sebaiknya menghindari berbagai makanan olahan tepung, terutama tepung terigu.
Selain itu, olahraga rutin juga penting dilakukan.
Agar kelebihan kalori.
Tidak disimpan menjadi lemak dalam tubuh.
Angga Putra, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.